Wakil Menteri Kementerian Hukum dan HAM Edi Hiariej memenuhi panggilan KPK untuk dimintai keterangan terkait dugaan penerimaan gratifikasi senilai 7 miliar rupiah.
Wakil Menteri Hukum dan HAM selesai memberikan klarifikasinya kepada KPK sekitar pukul 5 sore waktu Indonesia Barat di Gedung Merah Putih KPK.
Usai memberikan klarifikasi, Edi enggan berkomentar terkait materi klarifikasi yang ditanyakan oleh KPK kepada awak media. Saya rasa biar saya yang jawab aja. Klarifikasi aja, klarifikasi. Nah, ya. Sudah clear kok, klarifikasinya clear. Tapi substansinya nanti itu adalah kewenangan daripada KPK. Ya. Pak Wamen kenapa nggak mau ngomong, Pak? Karena sebelumnya kan Enggak dong, saya kan kuasa hukumnya dong. Dia punya hak dong untuk tidak berbicara. Kan.